Sempat sepi selama masa mudik Lebaran, Stasiun Manggarai pagi ini nampak kembali ramai oleh para pengguna kereta rel listrik.
Usainya masa libur sekolah dan cuti bersama menjadi latar belakang stasiun sentral ini padat penumpang.
Kerumunan di peron stasiun serta antrian di sejumlah akses transit perjalanan kembali menjadi pemandangan para komuter di stasiun.
Untuk mengetahui bagaimana kepadatan penumpang KRL di hari pertama kerja usai libur panjang,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Clarissa Aradia di Stasiun Manggarai, Jakarta.
Selamat pagi Ara, di belakang Anda saya lihat itu sudah banyak sekali ya penumpang yang akan menuju ke tempat tujuan mereka.
Karena ini merupakan stasiun transit untuk menuju ke sejumlah kawasan di ibu kota dan Jabodetabek.
Bagaimana dengan kondisi pagi hari ini? Apakah memang kondisi usai libur panjang mengakibatkan penumpukan penumpang?
Dan warga di sana seperti apa responnya terhadap hari pertama ini? Silakan dengan laporan Anda.
Selamat pagi Yuda, dapat kami sampaikan bahwa tanggal 2 Mei ini merupakan hari pertama.
Mayoritas masyarakat ini kembali untuk beraktivitas ataupun juga bekerja.
Dan kalau melihat bahwa saat ini situasi di kawasan Stasiun Manggarai ini masih nampak lengang.
Hal ini karena masih menunggu warga yang menggunakan moda transportasi kereta api komuter lain ini.
Untuk melakukan transit di area Manggarai.
Kalau untuk di Stasiun Manggarai ini sendiri terdiri dari 3 lantai.
Yang lantai bawah adalah untuk mereka yang akan transit untuk tujuan Bekasi, Sudirman, Tanah Abang, Jatinegara, dan juga Cikarang.
Kalau untuk di area tengah atau di lantai 2 itu diperuntukkan bagi masyarakat.
Ataupun juga para pengguna komuter yang akan melakukan transit dan juga akan naik ataupun juga turun ke peron yang dituju.
Sementara untuk di atas peron ketiga itu diperuntukkan bagi mereka yang akan transit atau menuju.
Ke kawasan Bogor, Depok, dan juga sekitarnya.
Untuk di peron tempat saya berdiri saat ini atau di peron 67 merupakan peron yang biasanya itu paling ramai masyarakat yang akan berangkat.
Untuk menuju ke kawasan Sudirman, Tanah Abang, Jatinegara.
Kalau melihat bahwa dinamikanya ini, kepadatan ini terjadi pada jam-jam sibuk berangkat kerja.
Yakni pada pukul 7 hingga
9 pagi. Kalau untuk yang di seberang sana, ini merupakan kereta api tujuan ke Bekasi dan juga Cikarang.
Dan untuk keberangkatan hari ini memang nampak sibuk ataupun juga padat penumpang ini sejak pukul 7 pagi hari ini.
Dan untuk mengantisipasi adanya kepadatan yang terjadi,
Maka pihak PT Kereta Api Komuter Indonesia menyampaikan bahwa menambahkan sejumlah headway.
Ataupun juga waktu keberangkatan kereta, yakni.
Di kisaran 3 sampai 5 menit.
Setiap peronnya sehingga mereka atau masyarakat yang tiba ini bisa terlayani dengan baik.
Nah, yang Anda lihat di layar kaca ini adalah warga yang baru saja tiba dan juga transit di Stasiun Manggarai.
Dan sedang agak-agak cepat-cepat ya, ataupun juga buru-buru untuk bisa transit untuk menuju ke Sudirman, Tanah Abang, dan juga Jatinegara.
Karena kita melihat bahwa di kawasan Sudirman, Jakarta Pusat ini merupakan daerah.
Ataupun juga kawasan yang begitu padat akan perkantoran sehingga mayoritas tujuan mereka adalah menuju ke Stasiun Sudirman.
Kalau melihat banyaknya jumlah penumpang pagi hari ini, sebenarnya kalau berdasarkan informasi yang kami himpun dari PT KCI,
Baru mengalami peningkatan sebesar 17 sampai 20% saja ketimbang di hari-hari normalnya.
Kalau kita melihat pada data sebelumnya atau selama 1 sampai 2 pekan terakhir,
Yang merupakan waktu-waktu libur panjang Lebaran.
Di Stasiun Manggarai ini mengalami penurunan jumlah masyarakat ataupun juga warga yang menggunakan moda transportasi kereta api ini sebesar 50 sampai 60%.
Hal itu juga melihat dan juga mengetahui bahwa mayoritas masyarakat yang terbiasa untuk melakukan aktivitas di kawasan Jakarta ini.
Melakukan mudik ataupun juga pulang kampung sehingga meninggalkan Jakarta.
Aktivitasnya pun juga tergolong minim.
Kalaupun memang ada peningkatan, biasanya di hari-hari yang merupakan waktu-waktu bersilaturahmi.
Yakni pada hari pertama, kedua, dan juga ketiga setelah Lebaran.
Kemudian juga kemarin kita melihat bahwa di tanggal 1 Mei 2023 juga kepadatan sempat terjadi.
Karena dimanfaatkan oleh masyarakat untuk berlibur dan salah satunya adalah dengan menggunakan moda transportasi kereta api.
Karena tergolong murah, kemudian juga bisa menuju ke berbagai destinasi.

Ini mereka mayoritas melakukan aktivitas untuk bepergian, untuk bekerja.
Dan sebentar lagi kita bisa melihat bahwa di samping kanan saya atau di peron 7.
Ini akan segera datang kereta api Commuter Line yang kalau untuk di jam-jam sibuk ini melayani penumpang di 10 sampai 12 gerbongnya.
Dan melihat bahwa jumlah penumpang ini mengalami lonjakan yang begitu signifikan pada jam-jam sibuk.
Maka kebanyakan kereta yang dioperasikan ini adalah kereta yang bisa memuat banyak penumpang, dalam hal ini adalah 10 sampai 12 gerbongnya.
Kemudian juga pihak dari Stasiun Manggarai menyampaikan bahwa mengantisipasi lonjakan penumpang yang begitu signifikan pada hari-hari kerja setelah Hari Raya Idul Fitri.
Maka pihak dari Menteri Perhubungan juga menyampaikan sudah menambahkan setidaknya 4 unit tangga.
Untuk bisa mempermudah akses masyarakat melakukan transit dan juga agar bisa memecah kepadatan para penumpang yang biasanya malah menjadi berdesak-desakan begitu ketika sedang melakukan transit.
Baik, saat ini masyarakat sudah mulai berangsur naik ke dalam kereta.
Yuk kita sambil coba tanyakan ya, sebenarnya masyarakat aktivitas mau apa saja nih hari ini.
Mas, boleh minta waktunya sebentar? Dengan siapa namanya?
Dari mana mau ke mana nih?
Dari Depok mau ke Tanah Abang.
Tujuannya untuk bekerja atau bagaimana?
Oke, ini hari pertama bekerja atau sebelumnya sudah sempat kerja nih?
Minggu lalu kerja tapi WFH, ini baru ke kantor hari ini pertama.
Kalau melihat hari ini jauh lebih ramai atau gimana nih, Mas?
Kurang tahu ya, karena hari ini baru pertama kali WFO sih. Hari pertama WFO.
Oke, tapi kalau untuk sekarang kan udah berdiri nih, artinya sudah siap berdesak-desakan atau gimana nih Mas?
Dari Depok udah berdiri sih.
Memang terbiasa berdiri kalau gitu. Oke, baiklah. Terima kasih ya. Semoga selamat sampai tujuan, Pak. Masih.
Baik, ini merupakan salah satu yang dipersiapkan masyarakat sebenarnya karena melihat kalau di Stasiun Manggarai ini terbiasa ramai masyarakat yang masuk.
Jadi daripada mereka terjebak ketika sedang duduk di area gerbong, maka mereka kebanyakan memutuskan untuk berdiri sehingga lebih memudahkan mereka dalam melakukan mobilitas dari dalam gerbong untuk keluar, yakni ke peron untuk.
Menuju ke tujuan mereka, salah satunya adalah menuju ke kantor pagi hari ini. Yuda.
Terima kasih dan semangat buat para pekerja yang hari ini mulai berjibaku ya di Commuter Line untuk menuju ke kawasan tempat mereka bekerja. Terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.